Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Gara-gara nekat menerjang banjir lahar dingin.
Sebuah truk di Lumajang nyaris terguling dan terjebak banjir Rabu siang.
Posisi truk yang berada di tengah sungai membuat jalur penghubung tidak bisa dilewati.
Beginilah kondisi truk kayu milik Hadi, warga Jember yang terjebak banjir lahar dingin Gunung Semeru sejak Rabu pagi.
Posisi ban truk menggantung dan nyaris terguling akibat terseret lahar dingin Semeru.
Truk ini terperosok karena nekat menyeberang Sungai Rejali saat banjir lahar dingin terjadi.
Hingga Rabu siang, badan truk belum bisa dievakuasi karena as roda depan patah.
Selain itu, posisi truk yang berada tepat di tengah sungai membuat jalur penghubung dua desa tak bisa dilewati.
Intensitas hujan ini masih belum bisa dikatakan berhenti.
Jadi untuk itu semua masyarakat yang sering melakukan aktivitas nambang ya agar meningkatkan kewaspadaan atau berhati-hati.
Sementara di Desa Jatirejo dan Darungan, puluhan hektar lahan pertanian terendam banjir setinggi 1 meter.
Kondisi ini terjadi akibat tanggul sungai sentral Jatirejo yang jebol setelah diguyur hujan deras 2 hari berturut-turut.
Petani pun terancam rugi ratusan juta rupiah karena tanaman mereka berupa padi, jagung, cabai, serta terong tak bisa diselamatkan lagi.
Hektar, Pak, yang terendam ini, Pak? Ini 20 ada. Lebih paling, ya. Tanamannya apa aja ini, Pak?
Semua tanaman padi.
Petani berharap pemerintah segera memperbaiki tanggul yang jebol dan melakukan normalisasi sungai sentral.